Kuliner bakso tak hanya dikreasikan dari bentuknya saja,
Tapi juga bisa dipadukan dengan kuliner lainnya.
Termasuk menu yang satu ini, bakso rawon.
Ya, memadukan gurihnya bakso dan pedasnya kuah rawon.
Membuat bakso rawon menjadi menu paling diburu di sebuah kedai di Surabaya.
Penasaran? Berikut liputannya.
Ini dia salah satu menu andalan sebuah kedai di Jalan Manyar, Surabaya.
Tiga di antaranya adalah varian kuliner bakso yang cukup unik.
Pertama, ada bakso rawon.
Di mana bakso dipadu dengan kuah rawon asli Surabaya.
Bakso rawon nikmat rasanya karena berpadu dengan gurihnya bakso dan kuah pedas rawon.
Ada juga bakso kuah taichan.
Di mana terdapat adonan kuah bakso dengan ribuan cabai rawit yang pedasnya bisa membakar lidah.
Dan yang menu terakhir, bakso tetelan atau daging wagyu, daging yang dicincang.
Pasti menggugah selera.
Uniknya lagi, bola bakso ini cukup besar karena seukuran bola tenis.
Setiap bola bakso juga memiliki bermacam rasa.
Mulai bakso urat, pentol bakso keju,
Pentol bakso berisi mozzarella hingga pentol daging cincang.
Nah, aneka varian bakso ini pun menjadi sensasi baru bagi para penikmat bakso karena tak membuat bosan di lidah.
Ini kuahnya enak, enak, terus pentolnya nggak sama kayak pentol-pentol lainnya baksonya.
Beda, beda, nggak pernah.
Pernah dapet sih bakso tapi kuah rawon. Pedes tapi enak.
Seperti pembuat bakso pada umumnya, aneka varian bakso ini cukup ditambahkan kuah dari paduan kulinernya.
Salah satunya bakso rawon yang cukup ditambah bumbu rawon dan sejumlah cabai hingga rasanya menyatu.
Kita pilih rawon sebagai tambahan dari kuah itu karena kita ngerasain antara kuah rawon dengan bakso tuh enak, jadi nyambung.
Bagaimana? Anda tertarik?